Ya, tren hidup sehat mengenai olahraga ini memang membuat orang berlomba-lomba untuk apa ya?
Supaya sehat lah intinya.
Supaya sehat. Jadi sekarang banyak kelas-kelas begitu, kelas-kelas yang dan juga ini jadi tren begitu sekarang.
Ya, di antaranya misalnya ada beberapa latihan ya. Sekarang ini ada satu kelas, kelas kebugaran yang memiliki unsur balet di dalamnya bahkan.
coba kita lihat informasi seperti ini
Ini adalah kelas Soul Bar.
Kelas ini didesain khusus untuk melatih kelenturan, kekuatan otot, dan keseimbangan.
Kita mulai dari pemanasan dari kaki, metatarsal ada isolation, jadi tangannya aja, kakinya aja.
Terus kita ada pakai bar, pakai
Range sih sekitar 300 sampai 500 kalori.
Soulbar ini memiliki 3 jenis kelas sesuai dengan fokus latihannya.
Yang saya ikuti ini adalah kelas Soul Bar Basic.
Ada lagi Soul Bar Hot dilakukan dalam ruangan yang temperaturnya lebih tinggi sehingga lebih cepat membakar kalori.
Lalu ada Solbar Cardio yang gerakannya lebih intens seperti aerobik.
Namun disarankan bagi Anda yang baru mencoba, ambillah Solbar Basic terlebih dahulu.
Ya, gerakan dari Soul Barre ini sendiri memang dasarnya adalah gerakan balet.
Tapi ini sangat tidak terlalu intens, perlahan, tapi memang benar-benar kena sekali ke muscle-muscle core-nya.
Wow, itu tadi baru pemanasan 20 menit, tapi sudah terasa banget.
dua satu dan bergerak
Gerakannya yang mudah diikuti menjadikan latihan Solbar ini diminati banyak orang.
Mereka merasakan manfaatnya langsung ke otot tanpa harus bergerak terlalu banyak.
Kita kan nggak pengen jadi kayak muscle yang gede gitu kan.
Kita pengennya lean muscle, terus badannya kencang gitu.
Nah, itu di Soul Bar aku mungkin bisa lebih dapat itu.
Gitu. Ya, ini dia salah satu alasan kenapa exercise ini dinamakan Solbar.
Karena dalam treatmentnya kita memakai bar ini.
Ini bisa menjadi referensi Anda untuk berolahraga, juga membentuk tubuh yang ideal.
Ratu Nabila, Jakarta.